Program vaksinasi tahap 2 untuk masyarakat umum di DKI Jakarta akan dimulai pada Rabu 17 Februari.
Warga ibu kota yang menolak divaksin tidak akan mendapatkan bantuan sosial dari pemerintah pusat.
Dan akan dikenai denda sesuai peraturan daerah oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ditemui di Balai Kota Senin sore, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ariza Patria menyatakan
Pemprov DKI Jakarta sebagai pelaksana vaksinasi telah siap dari segi fasilitas kesehatan dan petugas vaksin.
Pada tahap kedua, program vaksinasi menyasar masyarakat umum, salah satunya adalah pedagang pasar.
Pemprov telah mendata sekitar 10.000 pedagang di 153 pasar di Jakarta.
Ariza menyatakan pemberian vaksin kepada pedagang akan dilakukan di pasar karena secara teknis dan birokrasi lebih mudah.
Masyarakat Jakarta yang menolak vaksinasi diancam tidak akan mendapatkan bantuan sosial dan dikenakan denda.
Masa menolak dikasih vaksin kan baik bagi kesehatan pribadinya, keluarga, dan
masa menolak dikasih vaksin kan baik bagi kesehatan